Pengembangan terus kita lakukan dan kita tidak ingin bahwa hal-hal seperti ini berkembang.
Yang jelas pendalaman-pendalaman terus dilakukan dan tentunya secara bertahap.
Kadiv Humas ataupun wilayah yang menangani tentunya akan memberikan informasi-informasi terkait dengan penanganannya.